Terima kasih Anda masih bersama kami.
Manajemen Persib Bandung resmi merekrut penyerang sekaligus kapten timnas Chad Ezeziel Ali Ajim Endusel.
Sebagai amunisi baru Persib menghadapi putaran kedua kompetisi Liga 1 musim ini.
Pemain sempat memperkuat klub elit Israel Hapoel Tel Aviv ini optimis mampu membawa Persib finish di papan atas Liga 1 Indonesia.
Setelah sebelumnya mendepak Carlton Cole yang gagal bersinar di putaran pertama Liga 1 Indonesia.
Manajemen Persib Bandung bergerak cepat dengan merekrut striker asing asal Chad, Eshiel Aliedim Nduasel.
Pemain berusia 29 tahun yang sempat memperkuat klub Liga Super Turki, Konyaspor,
Serta tim elit Israel Hapoel Tel Aviv ini direkrut Persib guna mempertajam lini depan Persib.
Yang tumpul sepanjang putaran pertama Liga 1 Indonesia.
Perekrutan N2Cell tidak terlepas dari minimnya kontribusi Carlton Cole serta Sergio Van Dijk pada putaran pertama.
Setelah resmi menandatangani kontrak, pemain yang sempat mencetak 35 caps dan 7 gol untuk timnas Chad tersebut.
Akhirnya dipastikan menjadi satu-satunya striker murni yang dimiliki Persib saat ini.
Manajemen Persib Bandung enggan membocorkan nilai transfer Ndwazel.
Namun dari data yang diperoleh di Transfermarkt, harga kontrak dua sel saat ini seharga 10,3 miliar rupiah per musim.
Freddy Bangun, Bandung.